Ikan dengan warna-warni yang cantik ini cukup digemari masyarakat untuk dipelihara di tengah pandemi COVID-19.
Bahkan sejak 3 bulan terakhir, harga ikan hias berukuran kecil itu melejit berkali lipat mulai 50 ribu hingga ratusan ribu.
Bahkan jutaan rupiah per ekor bergantung pada corak dan jenisnya.
Melihat situasi ini, Chandra Sentana, pemuda di Kecamatan Banjaran, Bandung, Jawa Barat,
Memanfaatkan pekarangan rumahnya yang kosong sebagai tempat budidaya ikan cupang.
Selain di akuarium dan stoples kaca, di kolam dadakan yang terbuat dari batu bata dan terpal ini.
Chandra memelihara berbagai jenis ikan cupang mulai jenis Nemo, multicolor, candy, hingga koi.
Menurut Chandra, budidaya ikan cupang rumahan miliknya dimulai dari keisengan.
Karena rasa jenuh yang melanda selama pandemi COVID-19 beberapa bulan terakhir.
Namun kini hobi barunya tersebut justru menjadi bisnis yang menghasilkan uang dengan omset jutaan rupiah.
Tak sedikit juga tetangga Chandra yang membeli ikan cupang untuk dipelihara atau dijual kembali.
Awalnya sih hobi, cukup dan cukup mudah untuk perawatan ikan cupang.
Lama-kelamaan mencoba untuk breeding ikan dan alhamdulillah.
Hasilnya lumayan banyak.
Di masa pandemi ini menjadi sampingan lah. Kurang lebih ada 300 sampai 500.
Ngembangin jenis apa aja?
Kalau di sini ngembangin jenis candy, koi, multicolor.
Yang banyak diminati sama publik?
Selain itu, ikan air tawar lain seperti arwana tak kalah diminati.
Berawal dari kegemaran memelihara ikan hias, Gede Agus Siswantara kini berbisnis ikan arwana.
Ikan arwana memiliki harga fantastis dibanding ikan air tawar lain.
Ikan ikan ini dirawat dengan telaten.
Selain rutin diberi makan, ikan arwana ini diberi pencahayaan khusus agar warna ikan menjadi merah dan cerah.
Ngelihat tertarik aja, terutama di arwana itu jenisnya banyak ya.
Terus yang paling tertarik saya itu ya arwana super red.
Kenapa saya ambil di Super Red ini?
Pertama, prospeknya ada.
Lakunya ada 8 juta laku ikan saya.
Dari teman-teman sih yang beli.
Dengan merawat dan mengubah penampilan ikan.
Gede Agus mengaku sudah menjual 3 ekor arwana yang dipelihara.
Dengan harga 5 hingga 8 juta rupiah per ekor.
Jika tumbuh dengan warna dan karakter yang kuat.
Harga ikan arwana jenis super red bisa mencapai puluhan hingga ratusan juta rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.